PT Kereta Api Indonesia Daop 8 Surabaya tidak membuka penjualan tiket kereta jarak jauh selama libur Lebaran sejak 6 hingga 17 Mei 2021. Ya.
Penjualan tiket kereta jarak jauh ini hanya akan dilayani sampai tanggal 5 Mei 2022.
Kebijakan ini diambil dengan merujuk pada surat edaran Satgas Penanganan COVID-19 nomor 13.
Ini tentang peniadaan mudik pada bulan Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah.
Selain itu, sejak 24 April 2021 diberlakukan pengetatan aturan perjalanan.
Di antaranya perubahan masa berlaku hasil tes PCR dan rapid test antigen dari sebelumnya maksimal 3 kali 24 jam sebelum keberangkatan menjadi maksimal 1 kali 24 jam.
Aturan ini telah berlaku sejak 24 April hingga 24 Mei mendatang. PT KAI pasti patuh ya, patuh dan mendukung apa pun keputusan pemerintah dalam operasional perjalanan kereta api di masa angkutan Lebaran nanti. Pemesanan tiket kereta
Api kami menjual tiket itu terakhir perjalanan tanggal 5 Mei. Jadi untuk 6 sampai 17 sesuai dengan SE yang ditiadakan, kami nggak ada menjual tiket kereta api. Kami pastikan nggak ada tiket kereta api yang terjual dan otomatis nggak ada orang yang membatalkan tiket.